Jelang bulan suci Ramadan, petugas Polrestabes Surabaya
Mulai gencar melakukan razia sejumlah tempat hiburan malam.
Hasilnya, 17 anak di bawah umur diamankan.
Karena tidak dapat menunjukkan kartu identitas.
Razia ini digelar oleh Satuan Tindak Pidana Ringan Polrestabes Surabaya.
Petugas memeriksa secara teliti seluruh pengunjung kafe dan tempat hiburan malam tanpa terkecuali.
Hasilnya 17 anak di bawah umur.
Di antaranya 4 wanita diamankan dari tempat hiburan malam.
Karena tidak membawa kartu identitas penduduk.
Selain mengamankan 17 pengunjung di bawah umur,
Petugas juga mengamankan puluhan liter minuman keras.
Dan dibawa ke Mapolrestabes Surabaya untuk dijadikan barang bukti.
Razia sengaja digelar untuk mengantisipasi tindak asusila.
Prostitusi terselubung, perdagangan anak di bawah umur.
Serta peredaran narkoba menjelang bulan suci Ramadan.
Karena bersifat pembinaan,
Petugas hanya mendata dan memberikan tindakan pembinaan terhadap 17 anak yang terjaring razia.
Sementara terkait peredaran miras tanpa izin,
Petugas akan memanggil pengelola tempat hiburan malam.
Dan memberi peringatan agar tidak beroperasi selama bulan Ramadan.